Raka, lu keterlaluan banget ya.
Sekarang duitnya malah lo kasih ke perempuan yang gak bener.
Kita kan gak bisa menilai orang bener atau enggak cuma dari kayak begituan doang.
Mbak, naik, Mbak.
Siapa di situ, weh?
Kabur.
Jangan kabur.
Ini tasnya, Ma.
Makasih banyak ya, Mas.
Mbak nggak usah terima kasih sama saya.
Saya permisi ya, Mbak.
Enggak.
Apa, Bu.
Cuma kecelakaan kecil.
Saya Raka, Bu.
Terima kasih, Nak.
Sebetulnya juga ibu kurang setuju dia kerja malam.
Kalau saja ibu tahu pekerjaanku.
Sahur, Bu.
Nah, kalau gitu saya pamit dulu.
Nak, sebaiknya sahur bersama kami saja di sini.
Nggak apa-apa, Bu.
terima kasih banyak ibu
Jadi sahurnya pakai telur aja?
Masih bisa makan sahur saja kita masih beruntung.
Banyak yang lebih susah dari kita.
Tanpa sahur harus puasa tiap hari.
Aku mau telurnya satu.
Bu, nanti kalau Lebaran Hikmal pengen makan opor ayam, boleh kan, Bu?
Kalau Nisa pengen baju baru.
Baju Nisa kan udah pada jelek.
Nisa juga mau mukena baru.
Lu dari mana aja sih? Hah?
Tumben lu gak bisa tidur karena gue.
Eh, lu pasti habis nganterin tuh perempuan ya?
Ngapain sih lu ikut campur urusan dia?
Lu tahu nggak resikonya apaan?
Lu suka lagi sama dia?
Otak lu tuh dangkal banget sih.
Masa kita harus naksir dulu sama orang?
Baru kita tolong.
Lu denger ya?
Gue ikutan perjalanan ini tuh demi lo.
Karena lo pengen studio band.
Nggak ngerti gue sama jalan pikiran lo tuh.
Iyalah, lo gak bakal ngerti, otak lo otak udang.
Kita mau ke mana sih kalau nggak gue loncatin?
Kalau celaka ntar gimana?
Lagi lu mau ke mana sih?
Ya terserah gue.
Kita tuh mau ke Jogja.
Tujuan kita ke Jogja.
Ntar gue nyampe Jogja, udah diem aja deh.
Udah ikutin.
Lisa, kalau kamu nggak masuk sekolah, nanti kamu ketinggalan pelajaran.
Ibu minta maaf ya, ibu belum dapat uangnya.
Kalau gitu Nisa berhenti sekolah aja.
Nisa mau kerja bantuin ibu.
Jangan, Kak. Kalau kakak kerja, nanti aku sama siapa?
Udah, kamu sekarang berangkat sekolah ya.
Ah, biarin. Aku nggak mau sekolah. Mar, Mar, Nisa. Kenapa? Ada
kenapa ada apa mas
Saya ke sini.
Saya cuma mau memberikan ini buat Mbak.
Untuk apa, Mas?
Mungkin ini bisa berguna untuk bayar sekolah anak-anak, Mbak. Atau.
Atau uang ini bisa Mbak pergunakan untuk Lebaran nanti.
Dia bosan makan telur terus, Mbak.
Katanya mereka pengen opor ayam.
Atau mungkin ini bisa beli baju baru.
Ya atau apa pun lah terserah Mbak.
Gak usah, Mas, makasih banyak.
Udah Mbak, gak apa-apa, terima aja.
Insya Allah uang ini akan berguna.
makasih banyak ya mas ya
Sama, Mbak.
Saya.
raka lu keterlaluan banget ya
Assalamualaikum.

lu lu keterlaluan banget ya

Raka, lu keterlaluan banget ya.
Lu ngirit-ngirit duit sampai kita nginep di tempat kayak gitu.
sekarang duitnya malah lu kasih ke perempuan yang gak bener

Lu tuh gila.
Apa?
Kita kan nggak bisa menilai orang bener atau enggak cuma dari kayak begituan doang.
Apa namanya kalau ada cewek ngejual dirinya demi sejumlah uang? Apa namanya?
Ya kan gue udah pernah bilang sama lo, kita nggak tahu alasannya.
Alasannya itu udah jelas.
Dia cuma mau gampang dapet duit.

Males tau gak?
Sama kayak lo, males.
Lu sama-samain gue sama dia.
Dengerin gue ya.
Lu mau studio musik kan?
Apa coba yang lo perbuat?
Lo harusnya kerja keras dong.
Lihat perempuan itu.
Perempuan itu punya dua orang anak.
Punya orang tua yang harus dia biayain.

Suaminya ke mana gue tanya?
Gimana gue tahu?
Lu tanya gua.
Alhamdulillah ya Allah.
Ini rezeki anak-anak hamba.
Terima kasih kau dengarkan doa hamba selama ini ya Allah.
Siapa laki-laki yang memberi uang itu?
Dia mungkin malaikat yang datang untuk menolong kita, Bu.
Iya, dia memang anak yang baik.
Kita patut mensyukurinya.
Alhamdulillah ya Allah.
Aduh, apaan lagi sih?
Mau cepet nyampe nggak?
Gue mau beli rokok.
Ya. Raka!
Kurang duit gua.
Bagi duit dong.
Kurang duit gua nggak ada.
Aduh, pakai nggak denger.
Akhirnya cita-cita gue tercapai juga.
Kenapa lu cengenges-cengenges?
Gue kayak begini gara-gara lu nih.
Karena tangan lu luka, berarti gue yang bawa motor.
Lu gue bonceng.
Enggak.
Ya kalau gue bilang enggak ya enggak.
Nggak sudi gue barang-barang gue dipegang sama lo.
Ntar rusak lagi motor gue.
Gila ya lu pelit banget sih.
Sehari, seminggu, setahun.
Stay sampai gue sembuh baru kita jalan lagi.
Lu tuh nunda-nunda perjalanan mulu ya.
Jadi orang pelit banget sih.
Biarin aja daripada motor gue dipakai sama lu, ogah.